Tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Salahuddin Uno membuka Festival Kaum Muda yang menampilkan berbagai jenis UMKM di Sragen, Jawa Tengah.
Selain itu, di lokasi yang sama, Sandiaga juga berbagi kepada kaum milenial tentang dunia wirausaha atau entrepreneur.
Pelepasan dua merpati ini mengawali pembukaan Festival Kaum Muda di Sasana Manggala Sukowati, Sragen, Jawa Tengah.
Pembukaan dilakukan oleh tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Salahuddin Uno.
Sandiaga menyempatkan diri berkunjung ke sejumlah gerai UMKM di halaman gedung.
Kepada para wirausaha, Sandiaga berpesan untuk terus mengembangkan semangat kewirausahaan untuk ekonomi Indonesia ke depan.
Selain itu, Sandiaga juga menghadiri acara Young Entrepreneur Summit 2019 yang diselenggarakan di lokasi yang sama.
Kepada kaum milenial yang datang, Sandi punya satu pesan penting. Apa pun pilihan kita, kita harus tingkatkan.
Kita bukan menjadi bagian dari masalah, tapi tugas kita sejatinya menjadi bagian daripada solusi bangsa. Kedua acara ini mendapat respon positif dari para peserta, khususnya kaum milenial.
Ini kan entrepreneurship ya, jadi sebagai mahasiswa tentunya pengen belajar usaha sendiri.
Kan sebelumnya udah punya olshop, tapi masih belum berkembang gitu.
Maksudnya pengen tahu tips-tipsnya bagaimana.
Pelajaran yang paling penting sih berusaha untuk menciptakan lapangan kerja.
Sehingga tidak selalu berpatokan saya nggak pernah dapat kerja, saya nggak pernah dapat kerja, saya pengangguran.
Jadi pelajaran kalau bagi saya berusahalah untuk menciptakan lapangan kerja.
Di sini saya mendapatkan bahwa muda-mudi di Indonesia itu bisa menciptakan sebuah usaha sendiri, lapangan usaha sendiri.
Untuk memberikan inspirasi bagi kaum milenial.
Acara ini juga menghadirkan dua tokoh muda inspiratif.
Yaitu YouTuber Atta Halilintar dan pebisnis fashion Zizi Sahab. Dan ternyata emang bener banyak banget di sini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Sragen, Jawa Tengah.